Inilah sosok Raindra Syahdan, peternak kambing dan domba warga Dusun Semen,
Desa Trenten, Kecamatan Candimulyo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Usaha peternakannya di Cipta Visi Farm berawal dari kecintaannya terhadap hewan sejak kecil.
Jalur pendidikan yang ia tempuh pun sesuai dengan minatnya.
Mulai dari masuk SMKN 1 Ngablak jurusan pertanian hingga lulus S1 jurusan agribisnis.
Usaha peternakan kambing dan domba ini ia rintis pada tahun 2016.
Usahanya ini semakin berkembang usai mendapat bantuan program pertumbuhan wirausaha muda pertanian dari Kementerian Pertanian.
Saat ini, Raindra telah memiliki 7 lokasi peternakan yang tersebar di 7 kecamatan di Kabupaten Magelang dengan kapasitas 1.100 ekor.
Peternakan Cipta Visi Farm ini melayani kambing atau domba yang dagingnya siap untuk dikonsumsi.
Sedangkan untuk konsumennya berasal dari lokal, Magelang, dan dari luar daerah.
Selain terjamin dari sisi kesehatan dan murah, para konsumen bisa langsung memilih di peternakan.
Setelah sukses dunia peternakan, Raindra bersama istrinya Ella Rizky Fahriatul Maftuhah mulai mengintegrasi peternakannya dengan potensi lokal.
Yakni perkebunan kelapa organik.
Dari perkebunan kelapa, Raindra menggandeng warga pemilik kebun kelapa untuk memproduksi gula semut dan minyak kelapa.
Yang kemudian dipasarkan di lokal, Magelang, dan luar daerah, bahkan hingga luar negeri.
Raindra juga membuka sekolah petani milenial yang saat ini telah mencapai 2.500 murid berasal dari penjuru tanah air.
Sekolah Tani Milenial ini dari mulai kita diberikan materi-materi, baik itu inovasi masa kini.
Dan juga kita memberikan fasilitas untuk magang.
Jadi bagi siapa pun yang ingin magang ke farm kami atau di perusahaan kami, kita persilahkan.
Dan itu gratis gitu ya.
Dan tentunya magang ini menjadi salah satu upaya saya menumbuhkan banyak petani-petani milenial di Indonesia.
Khususnya di Kabupaten Magelang dan Jawa Tengah.
Saat disinggung mengenai ancaman resesi, Raindra mengaku usaha yang digelutinya saat ini
Sesuai yang ditargetkan oleh pemerintah, yakni untuk menjaga produktivitas pangan.
Jadi memang di tahun 2023 bahkan di beberapa kali saya mendengar pidatonya Bapak Presiden menyampaikan bahwa.
Tahun 2023 itu ekonomi ini akan hancur gitu ya, ekonomi mengalami resesi, bahkan diramalkan akan gelap gulita.
Jadi nggak pernah tahu.
Di tahun 2023 itu seperti apa.
Sehingga pemerintah memang ada beberapa target komoditas yang harus dijaga produktivitasnya.
Seperti beras, daging, terus gula, bawang merah, bawang putih.
Ini yang memang menjadi target pemerintah.
Kebetulan usaha saya itu memang yang pertama adalah peternakan kambing dan domba.
Juga saya berkolaborasi dengan istri saya untuk membuat.
Produk gula semut, vegan nektar dan juga VCO atau minyak kelapa.
Dan ini kita memang berdasarkan kearifan lokal atau.